Report imbas insiden penyerangan kelompok kriminal bersenjata di Nduga, Papua.
Panglima TNI Laksamana Yudo Margono tiba bersama Kepala Satuan TNI di Timika Senin siang.
Bersama dengan Kepala Kesatuan TNI di Mako Lanud Yohanis Kapiyau Timika.
Panglima TNI langsung menggelar rapat tertutup.
Panglima TNI dan rombongan tiba di Bandara Moses Kilangin Timika.
Sekitar pukul 2.30 siang waktu Indonesia bagian Timur.
Selanjutnya Panglima TNI langsung menuju Mako Lanud Timika.
Untuk memimpin evaluasi internal menyeluruh di jajaran di Papua.
Pertemuan evaluasi ini digelar tertutup menyusul kabar penyerangan pos TNI.
Di Kabupaten Nduga yang diserang KKB.
Sampai saat ini penerangan Kodam Cendrawasih belum bisa dimintai keterangan.
Terkait kedatangan Panglima TNI.
Juga keterangan terkait proses evakuasi korban.
Penembakan di Mugi.
Bahkan wartawan yang mencoba berkoordinasi untuk meliput Panglima TNI.